Lebih private. Ya udah, kalau gitu kita bicara di ruang kerjanya Al, di situ kedap suara. Jadi everything.
Will be aman, safe, ya. Ren, ikut aja. Yaudah, yuk. Reki. Ada apa lagi ini ya? Kok suasananya Maaf, boleh ambilkan tisunya, Ren? Kamu jangan malu-malu loh. Help yourself. Tambah lagi.
Terima kasih, Bu. Sudah cukup.
Bu Rosa begitu baik selama ini.
Masa iya Bu Rosa tega menyuruh Dennis melakukan kejahatan seperti itu?
Oh iya Bu, gimana kondisi rumah sejauh ini Bu? Apa teror itu masih ada?
Seminggu belakangan ini situasi aman, maksudnya lumayan kondusif lah, udah nggak ada teror-teror lagi.
Cukup aman. Thanks for asking. Alhamdulillah. Syukur, Bu. Saya lega dengarnya. Oh ya, Bu. Ya. Saya mau tanya.
Apa Ibu ingat dengan Dennis Tiano?
Dennis. Ya, kenapa?
Kamu tanya.
Dennis.
dennis ya kenapa
dennis ya kenapa
Nggak kenapa-napa sih. Hanya penasaran aja karena waktu itu saya dan Pak Al sempat ketemu sama Dennis di taman. Dan dia bilang mau ketemu sama ibu. Hubungan ibu dengan Dennis itu baik ya, Bu? Cukup dekat juga.
Ya, sort of. Ya, saya pernah minta bantuan dia.
Ya.
Bantuan?
Bantuan apa ya, Bu?
Saya minta Dennis membantu saya untuk menyelidiki Jessica, sekretaris almarhum suami saya.
Oh, kenapa diselidiki ya, Bu?
Karena.
Anak saya nomor 2, Roy, dia sedikit mencurigai Jessica.
Makanya dia minta tolong saya untuk menyelidiki lagi.
Ibu, tadi Uya telepon Kiki, katanya di depan ada Mas Angga mau ketemu sama Ibu.
Angga ya. Yaudah, kalau gitu saya ke depan nemuin Angga ya. Saya ke depan dulu ya, Randy ya.
Oh gitu, yaudah.
Ada apa nggak? Sabar.
Iya, saya di sini buat jagain Bu Rosa.
Gua rasa Randy kalau tahu juga nggak apa-apa, karena dia juga kan orang kepercayaan Al.
Ada apa? Katanya ada yang mau dibicarakan sama saya.
Ya tante, jadi.
terima kasih ya ki
Makasih ya.
Tante, saya mau bicara ini penting sekali. Saya minta mungkin ada tempat yang lebih tertutup.
Yaudah kalau gitu kita bicara di ruang kerjanya Al.
Di situ kedap suara.
Jadi everything will be aman, safe, ya.
Ren, ikut aja.
Ada apa lagi ini ya? Kok suasananya mencekam banget?
Ayo, silahkan masuk.
Jadi ada apa?
Tante harus tenang, Tante ya.
Semuanya akan baik-baik aja, Tante.
Enggak, sebenarnya ada apa sih? Kamu tuh bikin tante cemas tau gak?
Lebih baik kamu langsung bilang sama tante ada apa.
Ini masih kemungkinan, Tante. Masih kemungkinan.
Kemungkinan Andin itu diculik, Tante.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Andin diculik kenapa? Di mana kejadiannya? Kok bisa?
Kamu tahu dari mana?
Apa Pak Al udah tahu soal ini? Ya, Al udah tahu semuanya.
Biar nggak simpang siur.
Saya cerita semuanya kronologi dari awal.
Pas saya masih di rumah, Tante.
Dan itu posisi Al masih di Bandung, Tante.
Dan Al bilang.
Andin telpon Al dan kasih tahu semuanya.
Kalau tiba-tiba mobilnya.
Dicegat sama orang-orang.
Dan mereka nyerang Andin.
Di mana Al kirim titik Andin berada.
Dan ketika saya sampai di sana, Tante.
Saya cuma ketemu sama Boim.
Andin sudah nggak ada di sana.
Itu pun Boim juga pingsan, Tante.
Ini Andin pasti ketakutan.
Terornya itu kan targetnya tante.
Saya yang jadi target teror-teror ini semua. Maksudnya.
Kenapa sekarang Andin yang diculik?
Cuman sampai sekarang.
Itu masih jadi tanda tanya.
Kenapa Andin jadi korban.
Dan jadi target jangan sampai diculik.
Tapi ada informasi penting.
Tante dari Riza.
Dia bilang kalau semalam itu.
Ada orang yang mencurigakan di rumah Al.
Dan Al minta bantuan saya juga untuk cek CCTV.
TV.
Boleh dicek, Tante?
CCTV. Ya, boleh, boleh, boleh.
Tadi malam.
Sebentar, sebentar.
tante yang mencuri cctv
Siang, Pak.
selamat siang tante
Mau bertemu dengan Pak Irfan.
Sudah ada janji.
Pak Irfan belum sampai.
Tadi dia bilang sama saya udah di jalan.
Saya kurang tahu juga ya, Pak.
Jadi kamu duluan yang sampai.
Aku nggak baru kok.
yaudah kita langsung ke ruang saya
Duduk kamu.
Ada yang penting?
Tadi dalam perjalanan menuju kampus Andin diculik semua orang.
Gak ada pengawalan buat dia?
Saya pasti berikan Andin pengawalan, Om.
Cuman masalah ini feeling saya Andin udah diincar.
Ini Om Irfan dia kaget beneran atau acting ya?
Kamu sudah lapor polisi?
Saya belum lapor polisi.
Saya takut penculiknya malah makin nekat.
Jangan, Om, nggak usah dulu.
Sepertinya Om Irfan beneran panik.
Apa bukan dia yang ngelakuin?
Selamat siang, Pak Aldebaran Alfahri.
Anda nggak perlu tahu siapa saya, Pak Aldebaran.
Yang Anda perlu tahu.